Terima kasih Anda masih bersama kami. Basuki Cahayapurnama, Gubernur DKI Jakarta.
Memperingatkan para provokator untuk tidak menghalanginya bekerja sebagai gubernur.
Basuki Cahayapurnama atau Ahok bahkan menantang para provokator.
Agar menyiapkan calon terbaik untuk menantangnya di pilkada tahun depan.
Sebelumnya beredar pesan singkat yang mengatasnamakan warga Jakarta Timur.
Menolak kedatangan Ahok meresmikan ruang publik terpadu ramah anak.
Atau RPTRA di kawasan Cipinang Besar Selatan Selasa pagi.
Mantan Bupati Belitung Timur itu pun tidak menghiraukan ancaman itu.
Dengan tetap datang sesuai jadwal yang sudah ditentukan.
Pasalnya, Ahok sudah menerima 4 kali ancaman serupa di tempat berbeda.
Ia pun memberikan peringatan kepada para provokator untuk tidak melawan konstitusi.
Dengan menghalangi pekerjaannya sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Saudara semua, jangan coba-coba lawan konstitusi di republik ini. Kalau Anda mau ngancam Ahok silakan pribadi, tapi saya ini gubernur.
Kalau nggak suka dengan saya sebagai gubernur, silakan kirim calon melawan saya.
Februari 2017. Itu baru namanya beradab.